Itu orang betah banget ngejedok di situ, ngetem aja kayak angkot.
Iya ya, kita aja nih yang kerja di sini anak buahnya Pak Al.
Gak tahu kapan Pak Bos pulang. Dia pakai nungguin segala.
Ini sungguh mencurigakan, Im. Pasti ada sesuatu.
Bener ya? Sekarang begini aja. Mendingan lo laporin ke Pak Bos deh.
Tunggu sebentar ya, Bel.
Aku malah jadi bantuin Mbak Andin.
Ya karena aku ngerasa ada yang gak beres dengan semua ini.
Aku mau buktiin sendiri.
Ini obat tidur.
Saya akan masukkan ini ke dalam minuman yang kamu bawa.
Ini sama sekali nggak bahaya kok.
Saya ngelakuin ini biar Iqbal ngecewain kamu.
Ya, kamu paham kan?
Iya, Di. Aku paham.
Aku
Makasih Om Riza.
Makasih ya Pak Riza ya.
Saya mau kamu dan Putra pergi ke alamat yang akan saya kirimkan ke chat kamu nanti.
Dan sebelum kamu berangkat, saya ingin kamu lakukan sesuatu dulu.
Bisa kamu siapkan?
Dan satu lagi, Za.
Kamu bilang sama Uya dan Boim.
Jangan bukakan pintu gerbang selama kamu dan Putra pergi.
Kita ada tugas.
terima kasih pak pak
Pusing.
Mau ke rumah sakit atau mau pulang aja?
Enggak.
Nggak usah, nggak perlu, Mas.
Udah, gak usah pulang ya.
Kan kita mau nangkep Iqbal.
Keselamatan kamu dan balon biru itu lebih penting buat saya.
Enggak, udah gak apa-apa ya.
Ya mungkin ini juga karena aku hamil.
Udah masuk 8 bulan, Mas.
Udah berat banget ini perut.
Kayak bau barbel tau gak?
Udah aku ikut ya.
Kalau misalnya kita sudah nangkep Iqbal.
Nanti kan kita pasti akan lebih tenang.
Kamu yakin gak apa-apa? Iya. Ya, tapi kalau ada apa-apa.
Ini kan mumpung waktu istirahat makan siang.
Iya, aku juga lagi mikir.
Aku mau kasih semangat untuk Bu Rosa. Sekalian kita bisa.
Bawain roti sama teh juga ya buat Bu.
Isiin croissant ya. Croissant, muffin, roti, sama teh dua ya.
Mama bantu ya, Mama gendong sekarang.
Aku harus belajar.
aku harus bisa mama
Kalau dia nangis terus.
Kan mungkin ada sesuatu yang gak enak di badan dia.
Kasian dia malah capek, no.
Mama bantuin deh ya.
Gak mungkin aku kalau begini terus tergantung sama mama.
Mama pernah bilang.
Kalau Keisha suka dinyanyiin. Papa nyanyiin.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekati doa.
Kamu berhasil, ya ampun.
Aku gak mau lupa momen.
Akhirnya ya Allah.
Aku bisa menenangkan Keisha.
Mama video ini biar ada dokumentasi.
Yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Engkau jauh di mata.
Ku melihat dia, aku mencintaimu.
Enggak ya, satu aja.
Itu siapa ya yang keluar dari rumahnya?
Pak Aldebaran? Kok ada dua motor? Itu bukan anak buahnya Irfan.
Lu tua? Eh, buset, itu palanya batok sama mama.
Kagak ada. Kalian yakin Pak Aldebaran nggak ada di rumah?
Kan kalian belum ngecek.
Udah pasti yakin lah.
Yang namanya Pak Aldebaran di sini cuma satu.
Gerbangnya juga cuma satu.
Bukan begitu, Im?
Kalau Non Jessica, apa pernah dia ke sini?
Lo kenal, Im?
Gue kenalnya Mpok Marpuah.
Buset, gue mau madang.
Namanya Jessica sini nggak ada, Bang.
Di sini nggak ada yang namanya Jessica.
Di rumah Aldebaran.
Juga nggak ada Mbak Jessi, Pak.
Tunggu di sana sampai Al pulang.
Kalau Pak Aldebaran nggak ada.
Saya tunggu di mobil aja.
Kalian cuma berdua.
Yang lain ke mana?
Di atas meja.
Ikan peda buah kuini.
Bocah kurus pakai pita terus dada.
Semua yang ada di sini.
Itu urusan kita, bukan urusan Anda.
Kalau emang mau nunggu di sini.
Itu orang ngotot banget sih.
Ayo nungguin di sini.
Betul kata lu, Im.
Ini sangat mencurigakan banget.
Pasti dia punya tujuan dan maksud yang gak baik.
Perasaan sampai sekarang gak ada berita kematian Henry.
Harusnya kan jadi berita.
Mereka udah tahu kalau gue ngeracunin Henry.
Anda ada di dalam.
Mereka bener-bener cari gue.
Gimana caranya kabur?
Kami hitung sampai hitungan ketiga.
Selamat siang, Pak.
Tadi saya dari.
Dari kamar mandi, Pak.
Surat perintah untuk membawa Anda.
Ada apa, Pak ya?
Anda dimintai keterangan.
Kasus keracunannya saudara Henry.
Terus salah saya apa, Pak?
Tahanan Henry keracunan setelah kunjungan Anda.
Wajah Anda.
Juga sudah terekam di CCTV.
Dan Anda juga sudah terbukti.
Bahwa Anda mengikuti tahanan Henry dibawa ke rumah sakit.
Semua bukti-bukti sudah berada di kepolisian.
Jadi sekarang kami minta Anda ikut kami sekarang juga ke kantor.
Tante buat semur ayam.
Makan siang di sini aja ya.
Pasti enak banget, Tante.
Oh iya. Ini nomor siapa ya?
Kami dari Polsek Praja.
Mau mengucapkan.
Terima kasih kepada Pak Angga.
Terima kasih kenapa, Pak, ya?
Atas bantuan Bapak.
Dalam mengidentifikasi pelaku yang meracuni tahanan kami yang bernama Henry.
Dan alhamdulillah sekarang pelakunya sudah kami tangkap, Pak.
Alhamdulillah udah ketangkep.
Kalau begitu sekarang berarti pelakunya udah ditahan, Pak, ya?
Pelakunya bernama Wira.
Dan saat ini sudah kami tahan.
Oke, terima kasih, Pak, atas informasinya.
Sebentar ya, saya telepon Al dulu.
Kamu beneran gak apa-apa kan?
Mas, sudah kamu tenang aja.
Karena aku pengen masalah ini cepat selesai.
Ini gue mau kasih tau ke lo.
Orang yang ngeracunin si Henry udah ketangkap.
Ya, barusan gue dikabarin sama polisi Praja 5.
Alhamdulillah kalau udah ketangkep.
Ini gue mau ke kantor polisi Praja 5.
Gue mau pastiin semuanya.
Lo ikut gak ke sana?
Gue kalau sekarang gue nggak bisa ikut.
Lo sendiri ke kantor polisi nggak apa-apa ya?
Gue urus di sini, gue beresin semuanya.
Lo urus di sana ya.
Mudah-mudahan semuanya bisa kelar semuanya.
Terus Om Irfan bisa cepet-cepet ketangkap.
Saya harus pergi, benar-benar penting.
Makan siang nanti kita ya.
Ya udah nggak apa-apa.
Mas Angga harus makan di sini.
Siap, Tante, insya Allah.
Eh, Tante, ini saya pesan pintunya tolong dikunci.
Jangan dibuka kalau tante nggak tahu siapa yang ketuk ya.
Soalnya benar-benar bahaya sekarang.
Iya, terima kasih Mas Angga.
Angga barusan bilang katanya laki-laki yang ngeracunin Henry udah ketangkep.
Saya di belakang Bapak.
Ini sekitar 1 km lagi kita udah sampai, Pak.
Mendingan kita cari parkiran dekat sini, Pak.
Jangan terlalu dekat.
Saya ikutin kamu aja ya, kamu yang cari tempat ya.
Ini buat Ibu.
Dari siapa, Pak?
Dari bule yang tadi, Bu.
Mr. Mark, bukan dia udah pergi?
Tapi dia tadi balik lagi.
Dan anterin ini khusus buat Bu Rosa.
Aduh, baik sekali.
Yaudah, sampaikan rasa terima kasih saya ke Mr. Mark ya.
Ya, makasih ya, Pak.
Ini makanan dari istri saya.
Dia sendiri loh yang masak, Bu.
Kemarin istri saya bawain minuman yang dari ibu.
Pas dia lagi datang bulan.
Jadi ini ucapan terima kasih buat Ibu.
Ala kadarnya, Bu.
Ya ampun, Pak, terima kasih sekali.
Ya. Aduh.
Saya senang sekali.
Sampaikan terima kasih saya ke istri Bapak ya.
Udah, saya bukain aja.
Banyak sekali nih, Pak.
Oh, bukan, Bu.
Ini ada Pak Surya sama Bu Sarah.
Aduh, ada besan saya.
Oke, baik Pak, saya akan temui.
Terus ini kira-kira makanannya boleh saya bawa ke ruang kunjungan nggak, Pak?
Mari saya bantu bawanya.
Waduh, ngerepotin gak apa-apa ya Pak ya, maaf nih.
Nanti kalau nggak habis di sana kita makan rame-rame lah, nikmatin.
Ya, terima kasih. Saya.
Oke, ya siap. Baik.
Iya.
Ya, terima kasih. Pak Surya. Bu Rosa gimana? Sehat?
Ya, senang sekali saya dijenguk sama.
Bu Sarah dan Pak Surya.
Alhamdulillah saya sehat.
Pak Surya, Bu Sarah sehat?
Alhamdulillah kami sehat.
Bu Rosa, ini kita ke sini bawain.
Croissant, teh, ada beberapa roti.
Alhamdulillah. Ini pakai repot-repot segala sih, Bu.
Gak repot sama sekali.
Alhamdulillah, terima kasih ya.
Ya.
Minta ya, terima kasih.
Ini banyak sekali yang kirim makanan atau gimana ini, Bu Rosa?
Iya, kebetulan alhamdulillah ada yang ngirimin, Bu Sarah.
Di sini banyak yang senang sama Bu Rosa.
Semua makanan ini kiriman dari orang-orang yang pernah ditolong sama Bu Rosa.
Iya betul, Ibu Rosa kan memang orang yang baik ya.
Dengan banyaknya makanan gini kita bisa lihat Bu Rosa benar-benar baik.
Iya, Bu, semua orang di sini tahu kalau Bu Rosa ini baik.
Terima kasih. Iya, terima kasih ya, Pak. Ya.
Silahkan dicicipin ya Pak Surya, Bu Sarah.
Kita makan bareng-bareng.
Aduh, Pak Surya bisa aja.
Tapi sekali lagi saya mau menyampaikan rasa terima kasih.
Dengan kehadiran Pak Surya dan juga Bu Sarah ke sini menjenguk saya.
Saya benar-benar kayak mendapat semangat.
Ya, kami berdua sangat menyayangkan.
Kejadian ini, Bu Rosa.
Kalau ada yang bisa kami berdua bantu, apa pun itu.
Gak perlu, Pak Surya, it's okay.
Terima kasih ya, dengan berkunjung seperti ini aja udah merupakan apa ya.
Suntikan semangat buat saya.
Saya cuma butuh doanya aja supaya saya bisa cepat keluar dari sini.
Dan semua permasalahan bisa cepat selesai.
Ya, insya Allah kita pasti akan doakan terus Bu Rosa setiap hari.
Supaya kebenarannya juga cepat terungkap.
Ibu bisa kembali lagi pulang ke rumah.
Ya, mari mungkin mau silakan.
Apa orang ini yang Bapak lihat?
Iya Pak, benar. Dia orangnya.
Orang itu sudah kami tahan.
Dan sebentar lagi kami akan lakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Saya mau ketemu sama dia, Pak.
Bisa, tapi Bapak harus isi buku tamu dulu.
Setelah itu Bapak akan kami antarkan ke ruang kunjungan, ya.
Udah siap?
Boleh saya lihat?
Jess, kamu beneran gak apa-apa kamu.
Kamu beneran gak takut, Jess?
Lagian kan ada Adi juga.
Ada suaminya Mbak Andin, aman kok.
Mbak gak mau kamu kenapa-napa.
Ya Mbak, aku bisa jaga diri kok.
Aman, makasih ya.
Saya udah telepon Riza sama Putra untuk bantu kita.
sebentar lagi pernah sampai
pada saat tidur
Ya.
oke kita langsung berangkat ya

kamu isi sama putra ya
Dan Riza.

Tukang ojeknya.
Siap, Pak.
Semuanya. Hati-hati ya, hati-hati ya Mas ya. Saya pasti hati-hati kok.
Ya, saya langsung berangkat.
Papa berangkat ya, doain Papa.

Semuanya lancar. Jaga mereka semua ya Allah.
Jangan biarkan hal buruk apa pun terjadi sama mereka.
Itu orang betah banget ngejedok di situ.
Ngetem aja kayak angkot.
Kita aja nih yang kerja di sini anak buahnya Pak Al.
Dia pakai nungguin segala.
Ini sungguh mencurigakan, Im.
Pasti ada sesuatu.
Sekarang begini aja.
Mendingan lo laporin ke Pak Bos deh.
Jaga.
ibu boleh tawar
Di depan rumah ada anak buahnya Pak Irfan, Pak Bos.
Dia nungguin di mobil katanya sampai Pak Bos pulang.
Sepertinya Om Irfan udah mulai curiga.
Jangan diizinkan masuk.
Baik, Pak Bos.
Rena sudah di rumah kan?
Ada, Pak Bos.
Ya sudah, kamu awasi terus ya.
Kalau ada apa-apa kabarin saya.
Jaga jarak, Ren.
Ini diisi lagi berarti.
Oh, ini belum.
Papa mama kok belum pulang?
Papa mama belum pulang.
Mungkin urusannya belum selesai.
Jadi belum pulang.
Oh, tenang aja.
Aku juga takut papa mama nggak pulang kayak oma.
Gimana kalau sekarang Rena berdoa?
Minta sama Allah.
Supaya mama sama papa dijaga dan dilindungi oleh Allah.
Ya Allah, lindungin papa mama ya.
Sama oma juga pulang.
Sekarang udah gak khawatir kan?
Kita kerjain PR lagi ya.
Yang mana jalan kelincinya kira-kira?
Ini di sini ya.
Tapi dia gak ketolong.
Henry sudah meninggal.
Udah ingat ya.
Kita ketemu di depan rumah sakit.
Sekarang gue mau tanya.
Kenapa gue harus jawab pertanyaan lo?
Lo gak ada hak buat perintah-perintah gue.
Kasih tau sama lo.
Kasih racun ke orang itu.
Hukumannya sangat-sangat berat.
bisa dua puluh tahun
Tahun penjara.
Lo kasih tau ke gue siapa yang nyuruh lo.
Gue bakal bantu lo.
Lo takut sama dia?
Lo pikir dia bakal bebasin lo?
Gak akan pernah.
Jadi nggak ada gunanya lo lindungi dia.
Gue udah bilang.
Gue berhak mau ngomong sama siapa pun.
Mendingan lo cabut deh.
Nggak perlu dijawab.
Kasih tau ke bos lo.
Dia punya dua pilihan.
Atau ditangkap sama polisi.
Waktunya nggak banyak.